Ketua RT Kompleks Polri Duren 3 Jakarta Selatan, Seno Soekarto, angkat bicara terkait penggantian dekorder kamera pengawas atau CCTV.
Setelah insiden penembakan polisi di rumah dinas Kepala Divisi Profesi dan Pengamanan Polri.
Inspektur Jenderal Polisi Ferdy Sambo Jumat pekan lalu.
Seno yang merupakan pensiunan Jenderal Bintang 2 itu mengatakan
Sehari setelah kejadian, polisi yang datang ke lokasi setelah penembakan mengganti dekoder atau alat penyimpan rekaman CCTV.
Dekoder tersebut berada di Pos Satpam Kompleks Polri Duren 3.
Seno Soekarto mengatakan CCTV di kompleks perumahan Polri Duren 3 terpasang di beberapa sudut jalan.
Rekaman kamera pemantau tersebut terpusat di pos Satpam yang berada di tengah kompleks.
Dan hanya berjarak 20 meter dari lokasi kejadian.
Seno mengatakan ia tidak mengetahui.
Motif polisi mengganti dekoder tersebut dan baru mengetahuinya pada Senin 11 Juli setelah mendapat laporan dari Satpam Kompleks.
Bukan CCTV yang di rumah Pak Sambo.
CCTV yang di itunya apa alatnya yang di.
Bapak tidak menanyakan alasan kenapa CCTV itu diganti?
Saya tanya, maaf ya, sampai sekarang saya jangankan ini.
Ketemu saja enggak.
Terus terang aja saya di anu juga ya apa kesel juga kayak ini. Saya ini dianggap apa sih? Ini maaf saja ya. Saya ini.

saya ini dianggap apa sih
Ya.
Sementara hari keempat olah TKP insiden baku tembak yang menewaskan Brigadir J di rumah dinas Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo.
Masih terus dilakukan oleh pihak Polres Metro Jakarta Selatan dan Bareskrim Polri.
Pada Jumat pagi, sebanyak 8 orang dari Satreskrim Polres Metro Jakarta Selatan.
Membawa tiga koper ke dalam TKP.
Rumah dinas Kadiv Propam Irjen Ferdy Sambo di kawasan Duren 3, Jakarta Selatan.
Koper yang dibawa ini berupa dua koper hitam dan satu koper orange.